Toilet umum yang bersih, fasilitasnya lengkap, dan juga nyaman.
Wih, menarik ya.
Tapi desainnya dari kaca transparan.
Waduh, kira-kira bisa kelihatan dari luar nggak ya?
Aman nggak tuh?
Walau terbuat dari kaca transparan, jangan khawatir karena tidak akan terlihat dari luar.
Karena saat pengguna memasuki toilet dan menutup serta mengunci pintu,
Maka otomatis kaca toilet langsung menjadi buram.
Jadi, aktivitas pengguna di dalam bilik tidak dapat dilihat dari luar.
Begitu juga sebaliknya.
Berlokasi tepat di sebelah stasiun BNI City Sudirman.
Toilet ini dapat diakses dengan membayar Rp5.000.
Pembayaran dapat menggunakan kris, dompet digital, dan juga uang tunai.
Hasil kolaborasi antara Jakarta Experience Board dan Mr.
Ini bertujuan untuk menghadirkan fasilitas toilet umum berbasis teknologi.
Dari segi keamanan sih buat saya sih aman.
Saya pun pertama ke sini saya ngecek pinggirannya, oh aman sih, nggak kelihatan sama orang.
Jadi ya privacy banget sih cukup.
Untuk fasilitas umum ya ini udah lumayan banget.
Fasilitas di sini cukup lengkap.
Tersedia sabun mandi, tisu, shower dengan air dingin maupun panas.
Tempat cuci tangan, tempat sampah,
Bahkan ada AC atau pendingin ruangan dalam setiap bilik.
Kita di sini sistem kebersihannya kita harus merawat toilet ini.
Dan kalau ada orang mandi, kita harus segera membersihkannya.
Jadi supaya toilet itu biar kelihatan bersih.
Saat ini ada 4 bilik yang tersedia.
Salah satunya dirancang khusus untuk penyandang disabilitas.
Dengan ukuran bilik yang lebih besar.
Para pengguna yang memakai kursi roda atau alat bantu lain.
Tetap dapat menggunakan toilet ini dengan nyaman.
Bagaimana? Tertarik untuk mencoba toilet transparan?
Akun Coro, Jakarta.